Asri Gunawan di Stasiun Pasar Senen.
Selamat siang, Asri, 2 hari pasca Lebaran masih banyak pemudik yang justru baru berangkat pulang ke kampung halamannya masing-masing.
Apakah warga yang baru berangkat ini memang baru mudik setelah Lebaran?
Atau justru ada juga yang memanfaatkan momen libur Lebaran ini untuk berlibur?
Saudara, bermacam-macam. Tadi saya sempat berbincang dengan beberapa calon penumpang.
Begitu ada yang memang baru berkesempatan dan baru bisa berangkat mudik ke kampung halamannya 2 hari pasca Hari Raya Idul Fitri.
Tapi juga ada beberapa yang memang ini memanfaatkan atau menggunakan hari libur Lebaran.
Begitu untuk berlibur ke kota-kota ataupun juga destinasi wisata di berbagai daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Tapi memang kalau saya pantau dari pagi tadi, ini calon penumpang membawa banyak sekali barang bawaan.
Bahkan seperti oleh-oleh, kemudian juga barang yang dikemas oleh kardus begitu.
Jadi mayoritas memang masih banyak pemudik ataupun juga calon penumpang yang baru bisa berangkat atau melakukan mudik ke kampung halamannya.
Memang berdasarkan data yang disampaikan oleh manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, Iksan Henry Wintiko.
Mengatakan bahwa di hari ini, hari Jumat 12 April 2024, di Stasiun Senen, Pasar Senen, Jakarta ini akan memberangkatkan
Penumpang ke sejumlah daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ada pun beberapa destinasi ataupun juga rute favorit para penumpang ataupun para pemudik yakni Surabaya, Malang, Solo, Yogyakarta, Kutoarjo, Semarang, dan Purwokerto.
Angka yang tadi saya sebutkan 23.875 penumpang ini sebetulnya masih bisa berubah, Gledis dan saudara.
Bisa saja berkurang ataupun juga bisa bertambah karena memang ada beberapa.
Calon penumpang yang membatalkan keberangkatannya, kemudian ini masih bisa dibeli oleh penumpang lain yang belum kebagian tiket.
Kemudian di stasiun Pasar Senen ini ada sejumlah fasilitas tambahan yang disediakan oleh PT KAI Daop 1 Jakarta.
Yakni mulai dari co-working space ini yang bisa digunakan oleh anak muda khususnya yang masih harus bekerja di hari libur Lebaran.
Begitu, kemudian ada playground atau taman bermain untuk anak-anak.
Bagi Anda yang membawa anak-anak tidak usah khawatir karena ini ada playground yang bisa digunakan.
Ada sejumlah hiburan juga, kemudian ada minimarket yang disediakan, musola, tempat ibadah begitu.
Kemudian ada posko pelayanan kesehatan dan juga ada posko anti pungli.
Jadi bagi Anda yang memang mengalami ataupun juga memiliki keluhan terkait dengan pungli,
Ini bisa langsung melapor dan nantinya akan ditindaklanjuti dan akan dibantu di posko anti pungli yang ada di Stasiun Pasar Senen ini.
Kemudian terkait dengan pengamanan, karena memang masih banyak pemudik yang berlalu lalang begitu yang
Baru melakukan perjalanan mudik dari stasiun Pasar Senen.
Tentunya pengamanan juga masih dilakukan di Stasiun Pasar Senen dengan mengerahkan ataupun juga dari TNI Polri.
Begitu tadi juga kami sempat memantau petugas dari kepolisian ini menyisir ataupun juga berkeliling.
Beserta anjing pelacak ini untuk memastikan keamanan di stasiun Pasar Senen Jakarta.
Tapi memang Glenis, kalau dibandingkan dengan beberapa hari sebelum hari Lebaran,
Kemacetan di luar stasiun Pasar Senen ataupun juga di jalan menuju ke stasiun Pasar Senen ini.
Kalau di sebelum hari Lebaran ini sangat macet.
Tapi kalau saya tadi perjalanan dari daerah Jakarta Pusat ke stasiun Pasar Senen ini memang cenderung masih lengang jalanan.
Khususnya di beberapa ratus meter di sebelum pintu masuk stasiun Pasar Senen ini tidak ada kepadatan.
Ataupun juga tidak ada antrean kendaraan seperti beberapa hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Kemudian nantinya dari PT Humas KAI.
Menyampaikan bahwa ada beberapa himbauan yang dikhususkan kepada para calon penumpang.
Khususnya akan melakukan perjalanan menggunakan moda transportasi kereta api.
Pertama untuk memastikan tiket, kemudian melakukan check in dan juga memastikan barang bawaan.
Yang terakhir yang paling penting yang perlu diketahui oleh para calon penumpang atau pemudik.
Harus datang lebih awal, harus datang tepat waktu.
Karena banyak sekali tadi juga saya melihat banyak sekali calon penumpang ini yang hampir ketinggalan kereta.
Anda bisa nyaman, aman, dan bisa selamat sampai kampung halaman.
Iya, Astri, lalu kapan arus balik pengguna moda kereta api ini diprediksi akan terjadi?
Informasi yang kami peroleh dari Humas PT KAI.
Bahwa diprediksi puncak arus balik menggunakan moda transportasi ini diperkirakan akan terjadi pada besok.
Hari Sabtu tanggal 13 April.
Kemudian tanggal 14 dan juga tanggal 15 April 2000.
Diperkirakan akan ada 44.000 pemudik yang kembali dari luar Jakarta ke daerah ataupun juga ke Jakarta begitu.
Melalui stasiun ataupun juga Daob 1 Jakarta, yakni Stasiun Pasar Senen dan juga Stasiun Gambir.
Kemudian angka ini juga masih bisa berubah begitu Glenis dan saudara.
Mengingat bahwa memang tiket ini sebetulnya masih ada beberapa persen yang masih bisa dibeli oleh.
Masyarakat. Sehingga memang bagi Anda yang ingin tidak terkena macet ataupun juga bisa melakukan perjalanan tanpa harus bermacet-macetan.
Anda bisa memilih hari untuk pulang ke Jakarta di luar tanggal 13, 14, dan 15 April 2022.
Kemudian memang tidak dapat dipungkiri juga bahwa tiket yang ada ataupun juga yang tersedia.
Sekian hari, kian waktu ini masih besar kemungkinan akan terus menipis. Jadi
Bagi Anda yang belum membeli ataupun juga mempunyai tiket khususnya untuk arus balik.
Kami sarankan untuk segera memesan dan juga membeli tiket arus balik dan bisa memilih waktu pulang ataupun juga keberangkatan dari kampung halaman menuju Jakarta.
Di luar tanggal 13, 14, dan 15 April 2024. Glenis.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Asri Gunawan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.